Penutupan Asian Games memang telah dilakukan dengan menempati posisi keempat untuk Indonesia.
Meraih 31 emas dari kejuaraan bergengsi tersebut.
Namun demikian, ada tidak evaluasi yang akan dilakukan pemerintah terkait penyelenggaraan Asian Games tahun ini?
Untuk persiapan Olimpiade di tahun 2020 mendatang.
Dan untuk membahasnya sudah tersambung melalui telepon dengan Gatot Sulistiantoro Dewa Broto,
Selaku Sekretaris Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Selamat pagi Bapak, apa yang bisa Anda jelaskan terkait dengan evaluasi secara keseluruhan terhadap penyelenggaraan Asian Games?
Silakan Pak, apa ada evaluasi tidak Pak soal Asian Games kemarin?
Karena kita tahu ya ini semua juga berkat kerja keras pemerintah, salah satunya Kemenpora.
Tentu saja ada evaluasi karena evaluasi.
Terus akan segera kami lakukan mengingat KW besar Asian Games ini kan banyak pihak sudah mengatakan sukses.
Dan alhamdulillah dan kita lihat bersama bahkan prestasinya juga alhamdulillah juga lonjakannya luar biasa.
Kalau di internal kepanitiaan, karena kebetulan saya juga panitia di Inasgoc, itu juga belum.
Karena hari ini konsentrasi kami adalah memulangkan kontingen.
Memulangkan atlet ke negara masing-masing.
Dan itu harus smooth, harus mulus.
Jangan sampai ada kendala, misalnya ketinggalan koper, ketinggalan pesawat, atau macet dan sebagainya.
Itu harus mulus.
Nanti kalau itu sudah, baru kami akan duduk bareng dan dipimpin langsung oleh Pak Erick Thohir.
Itu internal kepanitiaan.
Kalau di eksternal yaitu di antaranya kami.
Kemenpora nanti pasti akan ada evaluasi.
Dan sejauh ini saya sendiri sebagai Sesmenpora mengatakan bahwa
Capaian sukses itu kan indikatornya.
Ada empat.
Prestasi alhamdulillah sudah.
Sukses organizing, penyelenggaraan, alhamdulillah juga sudah.
Untuk kemudian multiplier efeknya juga luar biasa.
Masyarakat merasakan menikmati.
Dan yang terakhir, insya Allah moga-moga.
Hajatan Asian Games ini jangan sampai menimbulkan.
Noktah atau apa ya, cacat hukum.
Karena penyalahgunaan uang.
Atau persoalan hukum lainnya.
Atau administrasi lainnya.
Jadi empat indikator.
Sukses itu harus tercapai, Mbak.
Iya, mudah-mudahan positif semua ya Pak Gatot saat evaluasi nanti.
Nah, kalau kita bicara soal prestasi, Pak.
Tidak diragukan ya bahwa Indonesia mendulang emas pada Asian Games 2018 kali ini.
Tapi juga tidak menutup kemungkinan ada beberapa cabang olahraga.
Ya, nampaknya belum bisa berhasil begitu untuk memberikan emas.
Ada evaluasi juga tidak, Pak?
Apakah sudah ada hal-hal strategi yang dilakukan Kemenpora selanjutnya?
Ya, tentu saja ada, Mbak.
Perbandingannya dengan Asian Games sebelumnya aja.
Asian Games tahun 2014 itu di Incheon, Korea.
Indonesia hanya dapat 4 emas.
Setelah kami evaluasi sementara.
Dan saya ingat sekali.
Waktu itu bagaimana mau berprestasi?
Lelangnya saja gagal.
Jadi waktu itu saya sebagai orang baru di Kemenpora.
Lelang peralatan maksudnya.
Kemudian yang kedua adalah.
Mungkin para pemirsa CNN.
Ataupun masyarakat umum mungkin masih ingat.
Tahun yang lalu itu kalau
Yang kami rasakan pemberitaan media itu gaduh terhadap Kemenpora.
Kami menyalahkan diri sendiri, bukan menyalahkan siapa pun.
Karena yang salah kami.
Misalnya honor untuk atlet terlambat.
Kemudian uang untuk akomodasi terlambat.
Dugaan kami salah gunakan nggak?
Memang karena birokrasi seperti itu.
Nah, alhamdulillah terima kasih pada Pak Jokowi.
Sejak tanggal 19 Oktober 2017 itu dirubah total.
Dirubah total dalam arti.
Anggaran itu langsung kepada cabor.
Sehingga yang kami rasakan sekarang kan tidak ada kegaduhan.
Kegaduhan misalnya atlet mengeluh dan sebagainya.
Karena kami balik sekarang.
Kami sudah ngasih uang.
Giliran sekarang cabor-cabor itu harus menunjukkan prestasi.
Nah, kalau kembali kepada cabur yang belum berprestasi,
Memang itu jadi tantangan.
Bisa jadi karena juga kualitas atau ketersediaan elit atletnya juga kurang.
Kemudian kurang juga untuk.
Untuk turnamen atau jam terbangnya.
Dan yang ketiga, kami menyadari.
Memang persoalan klasik di Indonesia adalah infrastruktur.
Kemudian kualitas pelatih.
Kemudian yang ketiga yang tidak kalah pentingnya,
Adalah bagaimana penggunaan sport science-nya gitu.
Baik, Pak Gatot bisa dijelaskan juga.
Ini kan setelah Asian Games kemarin berlangsung dengan sukses.
Baik penyelenggaraannya, kemudian juga raihan dari medali yaitu 31 emas.
Medali yang kemudian didapatkan oleh kontingen Indonesia.
Ada selanjutnya event yang cukup penting bagi Indonesia.
Yaitu ada SEA Games 2019 dan juga Olimpiade 2000.
Apakah sudah bisa dijelaskan ada gambaran terkait persiapannya?
Ya, jadi ini berlanjut.
Kami tidak hanya berhenti di Asian Games, kami juga berlanjut di SEA Games.
Meskipun orang boleh saja mengatakan ini.
Atau kami jangan-jangan kami juga bisa saja berkilah.
Game ini hanya sasaran antara menuju Asian Games.
Menuju ke Olimpiade.
Tapi kalau SEA Games gagal kayak tahun yang lalu.
Tetap juga itu menjadi catatan buruk.
Karena kemarin pada saat kami hanya peringkat kelima saja sudah.
Sudah itu dah kami anggap kegagalan.
Dan beruntung Pak Jokowi kemudian last minute membuat peraturan presiden yang sangat terkenal itu.
Nah, kemudian untuk Olimpiade.
Tentu saja ini juga menjadi catatan.
Karena Olimpiade itu yang bisa menjadi unggulan Indonesia adalah tetap di bulu tangkis.
Kemudian tambah baru lagi berita bagus adalah.
Nanti di Tokyo itu akan dipertandingkan panjat tebing.
Panjat tebing itu masuk di cabornya Olimpiade Tokyo untuk pertama kalinya.
Dan harapan kita karena kita juga sudah meraup medali emas di Palembang kemarin juga.
Moga-moga sih juga karena juara dunianya di beberapa number of panjat tebing itu dari Indonesia.
Baik, Dayu.
Mudah-mudahan ini Asian Games menjadi
Lecutan semangat juga ya.
Bukan hanya untuk atlet tapi juga pemerintah.
Dan juga pihak-pihak lain untuk berbenah.
Terima kasih Bapak Gatot Dewa Broto sudah bergabung bersama.
Kami. Warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Jadi itu dia ya, memang evaluasi untuk acara sih masih terlalu cepat, terlalu dini.
Kita juga mengingat masih terus berpacu dengan waktu.
Oktober nanti masih ada Para Games.
Tapi yang paling penting adalah sorotannya bukan cuma sekarang ini ya.
Ini baru skala Asia Tenggara.
Nanti kita akan lihat Asia Tenggara dan juga dunia di Olimpiade 2020.
Jadi mudah-mudahan Indonesia bisa berkibar bukan cuma di tanah air ya.
Tapi juga di luar negeri.
Bukan hanya menjadi tuan rumah saja.
Terpenting adalah Olimpiade karena kita selalu menjaga tradisi emas.
Dan biasanya hanya dari cabang olahraga bulu tangkis. Bulu tangkis.
Kita ingin dari cabang olahraga lain juga mempertahankan tradisi emas di Olimpiade nanti.